Dunia fashion muslim di Indonesia saat ini tengah berkembang.
Hal ini tak terlepas dari tuntutan untuk berpenampilan menarik.
Serta keragaman pilihan dalam mengenakan busana muslim.
Pemain di industri ini juga terus mencari peluang bisnis.
Seiring dengan tren yang terus berkembang.
Salah satunya adalah Mita Fauzan.
Seorang perancang busana muslim asal kota Bandung.
Latar belakang ibunya yang memiliki keahlian menjahit busana.
Membuat Mita tertarik untuk menggeluti dunia fashion.
Maka sejak 2004, Mita mulai serius menggeluti industri ini.
Melihat Indonesia merupakan negara dengan penduduk muslim terbesar,
Membuat Mita sadar bahwa industri busana muslim merupakan peluang yang besar.
Untuk tahun 2024, Indonesia itu kan dicanangkan sebagai kiblat Muslim fashion dunia.
Dan secara pangsa pasar itu akan lebih besar lagi gitu.
Nah, kalau kita ambil misalnya kecil aja.
3% aja, itu kan jumlahnya masih tetap besar.
Itu sekitar 183 miliar lah gitu ya jumlahnya.
Jadi itu merupakan peluang yang sangat besar sekali.
Peluang yang sama juga dilihat perancang busana muslim lainnya asal Bandung, Yemi Sudibyo.
Yemi mulai membuat rancangan busana muslim sejak tahun 2013.
Menurut Yemi, besarnya peluang dalam bisnis busana muslim.
Membuat perancang busana muslim terus bermunculan.
Dengan sejumlah ide yang kreatif dan menarik.
Inovasi dan konsistensi menjadi salah satu modal Gemi untuk tetap bertahan menjelang 10 tahun karirnya.
Nah, di sini kita tinggal kita meningkatkan dengan relasi-relasi yang kita punya.
Sehingga kita bisa meningkatkan usaha-usaha kita dan tujuan kita apa?
Saya kan mempunyai tujuan bahwa Indonesia adalah menjadi pusat

Nah, itulah yang menjadi tujuan saya sehingga apa pun yang memang menjadi tantangan.
Apa pun yang menjadi rintangan itu akan menjadi saya lalui.
Dan saya mungkin akan bermitra dengan orang-orang yang bisa mewujudkan cita-cita saya untuk ke depannya.
Menjadikan Indonesia menjadi pusat baju muslim.
Sejumlah penghargaan busana sempat Yemi lakukan, salah satunya Indonesia Fashion Week.

Karya Yemi Sudibyo tidak hanya dipasarkan di Indonesia.
Kiki Haryadi, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.